Jangan berani ke sini lagi.
Lebih baik kamu pergi.
Saya nggak mau lihat tampang kamu lagi.
Tante, aku ke sini mau minta maaf, Tante.
Mau minta maaf untuk apa lagi?
Permohonan maaf kamu tidak bisa kamu terima.
Lebih baik kamu pergi sekarang.
Saya nggak mau lihat kamu.
Ngaku! Enggak, aku gak tahu apa-apa.
Aku cuma lihat kalian berdua lagi.
Pingsan aja di bawah.
Kamu jangan jadi pembohong ya.
Jangan main-main kamu.
Mama, Ma, sebentar, Ma.
Kayaknya perempuan itu, mah.
Ya, perempuan itu yang ngambil mustika sion aku, mah.
Perempuan mana lagi, Eros? Hah?
Jadi perempuan itu yang bisa gigit.
Dan pukul aku, Ma.
Jangan-jangan perempuan itu.
Siluman ular saudaranya kamu.
Aku gak punya saudara kok.
Tapi aku pastikan.
Pasti perempuan itu jauh lebih sakti.
Dibanding kalian berdua.
Pokoknya aku gak mau tahu.
Aku gak mau tahu, Ma.
Sekarang kalian berdua nggak punya mustika sion lagi kan?
Dek? Adek, kamu di mana?
Kok gak ada sih?
Kakak baik, aku udah dijemput sama kakak aku.
Terima kasih ya, kakak baik.
Semoga Eros gak menemukan kamu ya, Di.
Papi udah lapar.
Sebentar lagi papi ronda nih.
Masih pada melompong.
Nggak sabaran banget sih papi.
Kok sayur doang sih?
Memangnya papi lagi diet?
Ih, papi mah nyuruh-nyuruh.
Suruh Mami pulang gini dari Korea.
Mei, lu gimana sih?
Kayak nggak tahu aja kampung buduk lagi dalam bahaya.
Nanti kalau mami pulang, nanti dia dicatek ular.
Disadut dia.
Papi jadi duda.
Ambil aja sendiri.
Makin gede makin badung lu ya.
Kalau dibilangin ngejawab aja.
Menyendok nasi sih.
Tapi juga bisa.
Ada siluman, Mek.
Siluman ular, men.
Iya.
Apaan sih, Pi? Orang gak ada apa-apa, no.
Si siluman nongol terus di depan muka gue.
Kacau kalau.
Sendirian aja, Pak.
Saya temenin.
Lu di situ aja.
Aduh, aduh.
Bini gue lagi jadi TKW.
Ntar kalau pulang bawa duit.
Ntar gua kasih ya, gua kasih ya.
Saya butuhnya darah kamu.
Aduh, jangan, jangan, jangan, jangan.
Kamu tidak akan bisa pergi dari Mau.
Jangan, jangan, jangan.
Aku gak bisa mangsa dalam keadaan begini.
Aku harus pergi dari sini.
Aduh, aduh, aduh.
Syukur deh masih hidup dia.
Goyang Pak RW.
Mau ngapain lagi kamu ke sini?
Aku mau ketemu Rama, Tante.
Kamu jangan berani ke sini lagi.
Lebih baik kamu pergi. Pergi!
Saya nggak mau lihat tampang kamu lagi.
Tante, aku ke sini mau minta maaf, Tante.
Mau minta maaf untuk apa lagi?
Permohonan maaf kamu tidak bisa kamu terima.
Lebih baik kamu pergi sekarang.
Kamu jangan berani ke sini lagi. Kamu hanya
Maaf, Tante. Mau minta maaf untuk apa lagi?
Permohonan maaf kamu tidak bisa kamu terima.
lebih baik kamu pergi sekarang
Saya nggak mau.
kamu ini cepet ouch
tante tante tolong aku
Dengerin dulu penjelasan aku, Tante.
Selama ini aku diancam sama Eros.
Kalau aku tidak mau tunangan dengannya.
Mas akan membunuh Rama, Tante.

Rumahnya temen tante.
Ya Allah, aku harus keluar dari sini.
Suara apa? Apa kita perlu masuk?
Suara apa? Enggak ada suara apa.
Ya Allah.
budi mau ke mana
tidak itu apa
Ke mana?
Tenang, tenang, tenang. Udah.
Dia.
Cepetan sini susul.
aduh gue harus masuk
Itu kan?
Kenceng banget.
Kamu salah dengar mungkin, Dewi.
nggak ada kan nggak ada suara
Iya.
Bu, tenang, tenang.
Buru, buru, buru.
Nggak usah, Dewi.
Tante juga udah mau pulang.
Kamu duluan ya, kamu duluan.
Nanti Tante nyusul, Tante mau ambil tas dulu.
Makasih ya oleh-oleh bengkuangnya.
Tapi aku lebih senang lagi kalau kamu ke sini dengan selamat.
Ini seharian aku gak dengerin Daddy.
Udah ah, geli.
Tapi Andre, kamu tahu nggak?
Aku sempat ngeliat Tante Indi di situ.
Di situ di kampung.
Tante Indi ngapain di sana?
Apa kita perlu masuk?
Enggak ada suara apa.
Jadi kamu curiga kalau Tante Indi menyembunyikan sesuatu di sana?
Soalnya di dalam rumah itu ada keributan.
Kayak ada orang yang coba keluar.
Aku curiga aja kalau Tante Indi itu nyekap nenek di situ.
Kok aneh sih?
Ya, kayaknya sih Mbak Lila, Mas.
Maya salah lihat kali, Mas.
Kamu mau nggak kasih tahu aku alamat kampung kamu di mana?
Soalnya aku harus ketemu sama Lila.
Segitu pedulinya Mas Satria sama Mbak Lila.
Bukan begitu, Mai.
Kamu belum tahu ya, aku sama Lila itu berteman dari kecil.
Lila itu juga temannya Andre.
Kalau dia sampai tinggal di kampung kamu, berarti dia dalam kesulitan, Mai.
Masa kalau dia dalam kesulitan aku diam aja sih?
kamu kasih tahu aku ancur ancurnya ya
Iya Mas, ntar Maya kasih tahu.
kearen siang dan kein
Ya aku cuman nyari petunjuk.
Nyari petunjuk. Petunjuk apa?
Dewi lagi kan?
Itu perempuan memang paling suka fitnah.
Mau fitnah lagi?
Fitnah lebih kejam daripada pembantaian.